Sindikat pecampur bumbu dapur.
Yang kedapatan mencampur ratusan ketumbar.
Dengan bahan kimia hidrogen peroksida atau H2O2.
Ketumbar dengan campuran kimia ini dapat berdampak pada gangguan kesehatan.
Satuan Reserse Kriminal Polres Serang mengamankan 198 karung berisi ketumbar.
Yang telah dicampur bahan kimia jenis hidrogen peroksida atau H2O2.
Bahan kimia ini digunakan untuk membuat ketumbar terlihat bersih dan bagus.
Selain mengamankan barang bukti.
Petugas juga mengamankan satu orang pelaku berinisial KS.
Di rumahnya di daerah Tanara, Kabupaten Serang, Banten.
Dari keterangan polisi pada Senin kemarin,
Ketumbar yang telah dicampur tersebut dijual pelaku ke wilayah Tangerang.
Dan Pasar Induk Jakarta dengan harga jual Rp12.000 per kilogram.
Dari hasil tes laboratorium, ketumbar yang dicampur bahan kimia H2O2 ini.
Dapat berdampak pada gangguan kesehatan hingga kematian.
Jika dikonsumsi berkelanjutan.
Yang mana kalau bila kita tanyakan kepada BP POM.
Itu bahan berbahaya.
Kemudian setelah kita dalami, kita pisah-pisahkan.
Kemudian terdapatlah 33 yang sudah dicampur bahan kimia tersebut.
atas perbuatannya pelaku dijerat pasal satu ratus tiga puluh enam undang undang nomor delapan belas tahun dua ribu dua belas
Tentang pangan dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Dan denda 10 miliar rupiah.
Adi Mazda, Banten.